Bali tak hanya pantai yang dipadati wisatawan.
Di pusat ibu kota Denpasar,
Setiap minggu pagi.
Sejumlah ruas jalan menuju lapangan.
Warga setempat berkumpul dan berolahraga.
Tapi tak hanya itu ya aktivitasnya.
Ada tiga alasan kemudian orang datang.
Ke lapangan Niti Mandala Renon ini.
Yang pertama tentunya mereka ingin berolahraga.
Kemudian mereka ingin berrekreasi bersama keluarga.
Sambil menikmati lingkungan yang hijau.
Dan udara pagi yang segar.
Dan yang ketiga, tentunya mereka pingin.
Menikmati atau berburu kuliner.
Dan saya menggabungkan ketiganya.
Bubur ayam Bali dan tipat kuah.
Jadi menu andalan warga di sini.
Sebagai menu sarapan.
Berbeda dengan bubur ayam di Jakarta.
Yang khas Cirebon.
Bubur ayam Bali memiliki keunikan sendiri.
Di tiap porsinya ada lawar penyon.
Yang terbuat dari kelapa muda.
Sayuran urap yang terdiri dari kecambah.
Dan kacang panjang.
Dan tentunya ditambah ayam betutu.
Yang sudah disuwir.
Tak lupa ada tambahan santan.
Tahu, dan tempe, serta telur.
Ada juga sensasi renyah.
Dari kerupuk kulit ayam.
Seporsi bubur ayam Bali dan tipat kuah ayam ini.
Per porsi dijual seharga Rp10.000 saja.
Penasaran seperti apa rasanya?
Yuk icip-icip sebelum kehabisan.
Buburnya masih hangat.
Dan terasa sekali ada.
Dipakainya kuah santan.
Betutu kuah yang disuwir.
Kemudian disajikan di atas.
Bubur atau bubuh Bali ini.
Mudah dicerna jadi alasan warga setempat.
Menyantap bubur untuk sarapan.
Habis olahraga dan makan.
jadi lebih ringanlah

mengolah yang keras keras

kita sudah menikmati bubur di kota kampung
kita sudah menikmati bubur di kota kampung

Ngolah yang keras-keras.
Nah, menu penghilang dahaga saat usai berolahraga.
Juga banyak ditemui di sini.
Dijual oleh pedagang keliling dengan gerobak.
Minuman tradisional khas Bali jadi pilihan yang pas.
Sekilas bentuknya mirip dengan cincau.
Namun, masyarakat di sini menyebutnya dengan nama Daluman.
Selain es batu dan daluman yang kental,
Ditambah juga gula aren sebagai pemanis alami.
Tak lupa ditambahkan santan kelapa.

Penasaran dengan rasanya?
Sangat lembut masuk di kerongkongan dan gula arennya sangat terasa sekali.
Bubur ayam Bali sudah.
Es daluman juga sudah.
Nah, camilan khas Bali yang wajib diicip sebagai penutup sarapan.

Yang pernah ke pantai di Bali, pasti pernah lihat camilan ini.
Penjual lumpia sayur pun sangat mudah ditemui di lapangan Renon.
Konon jumlah pedagang di sini 25 orang saat Car Free Day.
Kalau sehari-hari, kalau enggak hari Minggu.
Cuma ya kadang 50 biji.
Kalau hari Minggu?
Hari Minggu kadang 70-an biji kadang.
Seporsi lumpia yang berisi dua buah ini dijual seharga Rp5.000.
Atau dibiarkan utuh sebelum disiram bumbu petis.
Nah, tambahan cabai hijau segar ini bisa sesuai selera.
Dan lumpia ini dalamannya hanya berisi kecambah.
Yang kemudian dibalut dengan lembaran tepung yang digoreng.
Dan sangat cocok kalau kita tidak ingin sarapan pagi terlalu banyak.
Lumpia dua potong sudah membuat perut bertambah kenyang saja.
Tapi jangan lupa tujuan awal datang ke lapangan Renon ya.
Jangan sampai niat membakar lemak dengan olahraga.
Jadi berubah menimbun lemak dengan sarapan berlebihan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.